Ribuan pemudik yang hendak pulang ke sejumlah kampung halaman ini memang sudah mulai memadati Terminal Bus Pulo Gebang, Jakarta Timur sejak beberapa hari yang lalu.
Iya, dan untuk mengetahui bagaimana informasi selanjutnya, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Mardika Utama di Terminal Pulo Gebang,
Selamat pagi Dika, sejauh ini bagaimana pantauan Anda para pemudik yang akan melakukan mudik ya ke daerah masing-masing di sana?
Selamat pagi Lady dan Alfian. Geliat mudik di Terminal Pulo Gebang seperti yang Anda katakan benar sekali sudah sangat terlihat.
Bisa Anda saksikan di belakang saya, ini adalah mereka warga ibu kota yang akan kembali ke kampung halamannya masing-masing, baik di Jawa Tengah ataupun juga di kawasan Jawa Timur.
Sejak pukul 00 waktu Indonesia Barat sampai pukul 6 pagi tadi, tercatat sudah ada 195 bus atau 190.
Penumpang yang diberangkatkan dari Terminal Pulo Gebang yang terdiri dari 8 bus yang didominasi bus tujuan ke Jawa Tengah, dan jumlah ini akan terus meningkat sampai malam hari tadi.
Kalau kita lihat trennya memang sejak H-7 sampai saat ini trennya terus meningkat.
Pada H-7 tercatat ada 5.400 penumpang yang berangkat dari Terminal Pulo Gebang ini ke sejumlah destinasi, dan pada H-6 kemarin juga ada sekitar 4.200 penumpang dengan 128 bus yang berangkat dari

pada h tujuh tercatat ada lima empat ratus penumpang yang berangkat dari terminal pulau gebang ini ke sejumlah destinasi dan pada h enam kemarin juga ada sekitar empat dua ratus penumpang yang berangkat

pada h tujuh tercatat ada lima empat ratus penumpang yang berangkat dari terminal pulau gebang ini ke sejumlah destinasi dan pada h enam kemarin juga ada sekitar empat dua ratus penumpang yang berangkat